Peristiwa tragis dan nasib mengenaskan masih menjadi ancaman kepunahan gajah di Indonesia, padahal gajah merupakan satwa yang dilindungi dan diatur dalam regulasi.
Kita akan bahas bersama Doni Gunaryadi, Sekretaris Forum Konservasi Gajah Indonesia atau FKGI. Selamat malam, Pak Doni.
Selamat malam, Bu. Oke.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami. Selamat Hari Gajah Sedunia sekali lagi.
Kita akan membahas bagaimana populasi gajah setiap tahun yang kian menurun.
Apa faktor risiko kepunahan gajah, Pak Doni, yang Anda lihat?
Kita melihat dari Forum Konservasi Gajah Indonesia, resiko kepunahan gajah terutama di Indonesia ada dua.
Gajah Sumatera dan Kalimantan cukup besar dan terutama ini sudah dalam posisi kritis atau oleh IUCN dinyatakan critical endangered.
Dan penurunan populasinya cukup signifikan.
Itulah kenapa.
dua ribu sebelas langsung melakukan gajah sumatera sebagai anak jenis gajah sias
langsung mengatakan bahwasanya gajah Sumatera sebagai sub anak jenis gajah Asia, statusnya anak jenis gajah Asia yang terancam punah.
Oke, aturannya regulasinya sudah ada terkait dengan pengaturan perlindungan gajah.
Sehingga situasi ancaman risiko kepunahan seharusnya bisa diatasi dengan baik.
Tapi kita lihat faktanya di lapangan, kenyataannya masih ada perburuan liar.
Kemudian kita masih sering menemukan konflik gajah dengan manusia dan lain sebagainya.
Artinya apakah memang hukum formal ini sejauh ini Anda lihat mampu melindungi populasi gajah?
Oke, Pak Doni, saya sayang sekali kurang mendengar suara Anda.
Anda jelas sepertinya ada gangguan sinyal. Anda bisa mendengar suara saya? Boleh saya coba?
Dari kemarin ada gangguan.
Oke, terakhir singkat saja terkait dengan artinya upaya untuk mencegah atau bertambahnya angka risiko kemudian kepunahan gajah ini dengan adanya pengelolaan konservasi.
Anda melihat bagaimana dengan pengelolaan konservasi?
Sejauh ini pemerintah ada panduan, yaitu strategi rencana aksi konservasi gajah.
Dan untuk saat sudah ada dokumen.
Rencana tindak mendesak atau RTM kita bilang.
Adalah bagaimana pemerintah dalam ini Kementerian Kehutanan.
Punya pedoman untuk bagaimana mencegah kematian gajah secara langsung melalui beberapa kegiatan pencegahan.
Dari kegiatan dari melakukan patroli, kemudian bagaimana upaya mitigasi konflik dan mengurangi ancaman-ancaman.
Dari jarak listrik, kemudian racun, dan juga.
Pengelolaan populasi gajah yang terinvasi sehingga menyebabkan.
Oke, kita harapkan semoga ke depannya manusia tidak lagi menjadi musuh utama dari gajah.
Artinya untuk melindungi gajah dari ambang kepunahan, tapi manusia justru sebaliknya menjadi sahabat terbaik bagi gajah.
Terima kasih Pak Doni Gunaryadi sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.